Saya pikir di kemerdekaan kita di 76 tahun ini.
Indonesia, saya tidak bisa mengatakan banyak hal.
Tapi yang bisa saya katakan bahwa bangsa ini akan maju ketika banyak-banyak dari kita yang tetap tekun dan tetap bekerja di dalam kesenyapan untuk memajukan bukan sebuah bangsa yang banyak yang besar ini, namun orang-orang di sekitar kita.
Jadi itu filosofi dasar saya hari ini, saya ada di Papua dan itu yang saya kerjakan.
Memang banyak kendala, banyak tantangan, kurang dukungan, namun tetap saya jalan.
Karena seperti tadi sudah disampaikan bahwa sama Miska dengan Devon bahwa kita harus berprestasi, harus menunjukkan hasil.
Di situ banyak orang akan datang dan menolong kita.